Kalau jemput Tiara, berarti aku bisa ketemu sama Intan.
Mereka kan satu sekolah.
Kok Intan gak jualan ya?
Iya nih, tumben, padahal dia orangnya selalu rajin ya.
Kalian belum tahu ya, Intan tuh kapok.
Kemarin dia waktu jualan di jalanan, dia ditangkap sama Pepe.
Dan dia mau dibawa ke panti asuhan.
Jadi gitu, pantesan aja Intan gak jualan.
Baguslah, mulai sekarang semua murid di sekolah bisa makan makanan bersih di kantin.
Gak kayak dagangan si Intan yang kotor dan gak higienis.
Cepetan, takut ditangkap lagi.
Mereka jemput aku.
Pa.
Aku ibunya Intan.
Intan, sebenarnya Om kangen sama kamu.
Tapi saat ini keadaan gak memungkinkan.
Om gak bisa menemui kamu.
Hati Om belum bisa menerima keadaan ini.
Maafin Om, Intan.
Intan kayaknya sedih banget.
Karena dia nggak bisa ketemu sama mamanya.
Tapi selama ini dia udah tinggal sama mama aku.
Sekarang gantian Mama yang tinggal sama aku.
Aku ibunya Intan.
Maafin Om Intan.
Tapi ini yang terbaik untuk saat ini.
Tiara juga butuh mamanya.
Dia butuh perhatian Naila. Perasaanku, kau goreskan.
Oma kenapa tega ninggalin aku?
Kenapa Mama gak mau ketemu aku?
Aku kangen banget sama mama.
Aku kangen banget sama Mama.
Sini duduk, Ma.
Mama yang sedih ya.
Aku jadi sedih kalau mama sedih kayak gini.
Mama jangan sedih lagi ya.
Aku udah ada di sini, Ma.
Aku bakal terus nemenin Mama.
Mama seneng kan tinggal bareng aku?
Biar saya temui. Iya.
Makasih ya, Bi. Sama-sama. Mama.

suara apa ma
Aku mau ketemu sama.

Duh, Intan datang ke sini.
Gimana kalau Mama lihat Intan?
Bisa-bisa mau pergi ninggalin aku.
Aku mau ketemu sama mama, aku kangen.
Kehadiran perempuan itu cuma bikin masalah di rumah ini.
Tapi kalau aku biarkan dia pergi, Tiara akan sedih.
Bi, tadi saya dengar Intan datang.
Jangan kasih masuk.
Kasih tahu satpam, suruh dia pergi, usir dia.
Mama! Aku mau ketemu Mama.
Non Intan, kenapa teriak-teriak?
Anu, Pak, izinin aku masuk ya, Pak.
Oh, mau ketemu Non Tiara ya?
Non Intan nggak boleh masuk.
Maaf, Non Intan.
Non Intan tetap nggak boleh masuk.
Aku mau ketemu sama Mama, lepasin.
Non, mama kamu gak ada di sini.
Mama, aku ada di dalam rumahku.
Makan sama mama.
Intan bukannya pergi malah teriak-teriakan.
Itu suaranya Intan.
Itu suara kita.
Ada Intan kan gue? Aku.
Itu bukan Intan.
Aku mau ketemu sama Intan, aku ibunya.
Mama tenang dulu, Mama.
Duduk ya.
Aku mau ketemu sama Intan.
Mama tenang.
Mana dong?
Ardi, kalau menurut saya sebaiknya.
Ardi, Ibu Nila mau ke mana?
Mama mau temuin Intan, Pa.
Intan ada di depan.
Intan ada di depan.
Aku nggak boleh membiarkan Naila ketemu sama Intan.
Dia bisa pergi lagi dari sini.
Laura.
Tiara, kamu.
tidak akan bisa ma
Tiara ya. Intan?
Intan, kamu di mana sayang?
Kamu ada di sini kan, sayang?
Sayang, kamu kenapa keluar?
Masuk yuk, Tiara nungguin kamu.
Mas, ada Intan, Mas, di sini.
Aku mau ketemu sama Intan.

Maafin Om, Intan.
Om gak bisa membiarkan kamu ketemu sama mama kamu.
Intan nggak ada di sini.
Sekarang kita masuk.
Kamu gak mau ketemu sama Tiara emangnya?